Beginilah suasana sirkuit Mandalika Senin 14 Februari 2022.
Sehari setelah selesainya gelaran pramusim MotoGP yang berlangsung dari 11 hingga 13 Februari 2022 kemarin.
Sebelumnya pedok ini dipenuhi oleh sekitar 500 orang lebih kru dari 20 orang pembalap yang turun menjajal sirkuit Mandalika.
Bila sebelumnya yang terdengar adalah raungan mesin motor pembalap,
Maka pada Senin yang tampak hanyalah beberapa unit logistik milik para pembalap yang tersimpan di pedok.
Sementara itu di depan dan samping pedok, kesibukan ratusan teknisi menyelesaikan tribun penonton.
Untuk persiapan gelaran MotoGP yang akan berlangsung 18 hingga 21 Maret 2022 mendatang.
Yang tak kalah menariknya adalah pembangunan 3 unit gedung yang berada di atas bukit 300.
Yang berlokasi di tikungan 10 sirkuit Mandalika.
Tiga gedung tersebut saat ini sedang dikebut pengerjaan.
Agar bisa digunakan saat gelaran MotoGP nanti.
Di gedung ini penonton akan dimanjakan dengan keindahan pemandangan sirkuit secara keseluruhan.
Serta pemandangan bukit dan pantai seger yang berpasir putih.
Kalau proyek pasti selesai pada tempatnya, nggak mungkin nggak ya.
Kita menghadapi ajang MotoGP, berbagai fasilitas kita bangun.
Ada tempat menonton sendiri dua.
Mungkin saat ini kita masih kasihkan baru dua lantai ya.
Cuma nonton dari situ.
Tempat tontonan terbaik.
Karena bisa ngelihatnya 360 derajat.
Seluruh bangunan, yaitu tribun penonton serta fasilitas lainnya.
Baik di dalam maupun di luar sirkuit.
Dipastikan akan selesai sebelum gelaran MotoGP.
Hingga 21 Maret mendatang.
Sehingga diharapkan gelaran MotoGP Mandalika bisa berjalan lancar.
Lalu Rahmat Juniadi, Mandalika Lombok, NTB.